Hakim Mahkamah Konstitusi.
Harus memegang sikap.
Kepentingan bangsa dan negara.
Sudah banyak suara-suara.
Untuk menjaga marwah.
Dari Mahkamah Konstitusi.
Bahwa suara-suara itu.
Karena pengalaman kita.

Ketika suara rakyat.
Maka yang tampil adalah